Walaupun kita agak sedikit bertanya dari 3 DPO, kenapa bisa menjadi satu?
Saya mewakili kuasa hukum almarhum keluarga Vina. Kita mengapresiasi dan menghormati apa pun keputusan yang dikeluarkan dari Polda Jabar.
Walaupun kita agak sedikit bertanya dari 3 DPO, kenapa bisa menjadi
Tapi apa pun keputusan itu, kita tetap berterima kasih sudah merilis wajah dari terduga pelaku, dan kita juga tetap akan mengawal kasus ini sampai selesai.
Terkait ini kan tadi DPO-nya yang awalnya 3 kini menjadi 1. Dan tadi juga tetap menghormati.
Ya. Akan ada dikomunikasikan lagi nggak sih dengan tim kuasa hukum terkait DPO yang tiba-tiba berubah ini? Iya, apa namanya?
Salah satu tim kita, Mbak Putri, juga sudah ada di sana. Kita tim yang di sana juga akan berkoordinasi lagi dengan pihak Polda Jabar.
Nanti kita akan ada meeting intern para kuasa hukum. Jadi kita akan menentukan langkah-langkahnya nanti seperti apa.
Ketemu dengan pihak keluarga ini, kira-kira untuk dari pihak keluarga akan bertemu kapan dan apa langkah selanjutnya yang akan dibahas?
Kalau posisi saya kan sebetulnya sekarang lagi berada di Cirebon.

Harapan kami ya terduga pelaku ini bisa dihukum setimpal dengan perbuatan yang sudah dia lakukan.
Kompas TV, independen, terpercaya.